Sempat terhenti selama 2 tahun karena pandemi COVID-19.
Pada Ramadan tahun ini, Masjid Darussalam yang terletak di Kelurahan Jayengan,
Kecamatan Serengan, Solo, kembali membagikan bubur samin.
Terhadap warga sekitar serta jamaah yang berbuka puasa di masjid.
Pembagian bubur yang sudah berlangsung sejak tahun 1985 silam ini.
Setiap harinya dilakukan dalam dua bagian.
Bagian pertama sekitar 300 porsi untuk buka bersama di masjid.
Serta 1.200 porsi dibagikan kepada masyarakat atau jemaah untuk berbuka di rumah.
Sejumlah warga pun berduyun-duyun ke masjid jelang waktu buka puasa.
Mereka tidak hanya warga dari sekitar masjid.
Namun ada yang datang dari berbagai wilayah di kota Solo.
Bahkan ada yang dari luar kota seperti Sukoharjo, Sragen, dan Karanganyar.
Mereka sengaja datang untuk meminta bubur Samin.
Selain cita rasanya yang gurih,
Bubur samin juga hanya bisa dinikmati setahun sekali.
Yakni saat Ramadan saja.
Vitaminnya banyak, yang protein.
Enak, hutan.

ya sudah lama

Apa
dan anak anak suka dan selalu didanggalin setiap bulan puasa
Dibersani.
Kemungkinan itu. Iya kan.

Komplit. Seneng. Ini orang.
untuk membuat bubur samit yang memiliki kekuasaan
Ke sini. Oh gitu. Ini bubur khas dari masjid sini dan setahun cuma satu kali ya, dan anak-anak suka dan selalu dikangenin setiap bulan puasa. Setiap bulan puasa selalu ke sini, Mbak. Selalu, hampir setiap hari ke sini. Rasa
Menurut panitia pembagian takjil bubur Samin,
Dalam sehari panitia sedikitnya menghabiskan sekitar 50 kg beras.
Memiliki cita rasa gurih ini. Adapun bahan campuran.
Kopi, susu, rempah.
Yang memiliki
dan mencabut oleh pekurisan pearah pariw overthrow
Mengingat. Lantaran membutuhkan waktu sekitar 4
Sudah berkutat untuk memasak.
Bubur samin ini, mulai dari menyiapkan bahan hingga mengolahnya.
Sehingga bubur matang pada salat asar dan langsung dibagikan pada warga yang telah antre dan membawa tempat bubur dari rumah.
Bahan dulu dari apa ya istilahnya diambil saja dari rempah-rempah, rempah-rempah itu masuk semua.
Habis itu diolah di apa ya namanya di blender.
Awal penyajian bubur samin ini sebenarnya untuk mengobati rasa rindu masyarakat Banjar, Kalimantan Selatan.
Yang saat itu banyak tinggal di perkampungan di kawasan Jayengan, Kecamatan Serengan, Solo.
Sri Hartono, Fajar Indrajaya, Solo, Jawa Tengah.